Karena pulau itu kan pulau kecil, datar, flat.
Kalau ada tsunami kan juga berbahaya.
Maka mereka minta diungsikan ke Pulau Lombok.
Jaraknya ya nggak jauh, ya 20 menit, tapi kan butuh kapal nih.
Kita sudah kerahkan dari PLNI ada, ya, dari Polri ada, dari TNI ada.
Dan sampai dengan malam hari ini sudah sekitar lebih 2.000 diungsikan.
Ya, tadi saya bertanya kepada Kasum TNI yang juga memantau.
Maka diharapkan dengan malam hari ini terus kita ungsikan, besok itu sudah bersih.
Sudah dapat diungsikan semuanya ke Pulau Lombok.
Nah, sekarang masalahnya para wisatawan itu dari Mataram untuk bergerak ke Bali atau ke daerah asal kan perlu pesawat terbang.
Nah, kami juga sudah koordinasi dengan Menteri Perhubungan.
Penerbangan ekstra ya untuk bisa wisatawan ini terbantukan untuk segera bisa menuju ke tujuannya masing-masing.
Dan yang terpenting adalah pada saat konferensi kemarin ada 108 para peserta konferensi dari negara sahabat.
Semuanya sampai sore tadi sudah dapat dievakuasi dan dapat dikembalikan ke negara masing-masing lewat kedutaan besar mereka.
Nah, hal secara teknis.
Malam ini masih terus diselesaikan.
Antara Pemda juga Kementerian Sosial dan juga tadi saya mendengar juga Pak Menteri PUPR sudah sampai di sini.
Tentu juga nanti punya kepentingan untuk bisa memberikan satu dukungan yang berhubungan dengan misi beliau.
Tetap besok akan kita koordinasikan.
Artinya apa? Artinya bahwa saat ini pemerintah pusat maupun pemerintah daerah betul-betul sangat serius ya.
Untuk bagaimana menangani bencana ini untuk tidak menambah penderitaan masyarakat kita.
Tidak menambah beban masyarakat kita.
Saya juga minta teman-teman media ya untuk secara terus-menerus masukan kepada kita.
Masukan yang positif tentunya, masukan yang konstruktif yang dapat kemudian kita jadikan sebagai bagian dari bagaimana kita mengambil langkah-langkah selanjutnya. Ya.
Berarti ini skala penanggulangan bencananya lokal atau nasional?
Sekarang ini ya kita melihat bahwa daerah masih berfungsi. Ya.
Kemudian daerah mampu untuk menyelesaikan sendiri. Baik, itu tadi pernyataan langsung Menko Polhukam Wiranto yang memang ditunjuk oleh Presiden Joko Widodo menjadi kepala tim penanganan pasca bencana di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Kami juga baru mendengarkan informasi dan juga keterangan resmi dari Wiranto yang saat ini.
Kalau kita lihat di gambar sudah bersama dengan Menteri Sosial Idrus Marham yang ada di Mataram di Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat, yang mengatakan intinya adalah bagaimana pemerintah pusat dan juga pemerintah daerah hadir di sana untuk sesegera mungkin melakukan rehabilitasi dan juga menangani atau melakukan penanganan pasca bencana gempa bumi yang meresahkan dan juga terjadi beberapa waktu yang lalu.